Proses pengerukan ataupun dredging Jakarta International Container Terminal milik PT Pelabuhan Indonesia II terus dilakukan.
Dengan pengerukan sampai 16 meter, nantinya kapal besar berkapasitas 10.000 sampai 18.000 teus dapat bersandar di Tanjung Priok.
Pelabuhan Tanjung Priok merupakan pelabuhan tersibuk dan terbesar di Indonesia.
Sampai saat ini, PT Pelabuhan Indonesia II atau Indonesia Port Corporation selaku pengelola terus melakukan pengembangan guna meningkatkan standar pelabuhan.
Untuk mendatangkan kapal kargo besar berkapasitas di atas 10.000 20-foot equivalent units, kedalaman dermaga harus diperhitungkan.
5 tahun lalu, Pelabuhan Tanjung Priok memiliki kedalaman 12 meter.
Setelah dilakukan pengerukan pertama, kedalamannya menjadi minus 14.
Saat ini, dermaga di Jakarta International Container Terminal sedang melakukan pengerukan kedua.
Saat ini kita lagi melakukan pengerukan dan reklamasi pengerukan dari minus 14 ke minus 16 meter.
Total volume yang kita keruk, total keseluruhan yang sudah kita keruk 25 juta meter kubik.
Kalau dari sisi biaya kurang lebih yang kita habiskan sekitar 2 triliun rupiah.
Dan itu standar untuk 16 meter itu bisa menampung kapal berapa TEUs? Ya.
Nah, ini nanti pada saat kita minus 16, kita bisa melayani kapal-kapal minus 15.000 sampai 18.000 TEUs. Wow.
Untuk melayani kapal besar, bukan hanya kedalaman dermaga yang diperhitungkan.
Tetapi ada empat hal teknis yang juga harus disiapkan.
Jadi untuk bisa melayani kapal besar minimal ada.
Empat hal yang harus bisa kita siapkan dari sisi teknis.
Yang pertama dari alurnya sendiri.
Alur dan kolamnya harus bisa melayani kapal itu masuk.
Yang kedua, dermaganya sendiri yang akan disandari kapal besar harus cukup kuat. Oke.
Yang ketiga adalah alat-alatnya sendiri harus tersedia.
Kapal besar itu membutuhkan seperti kapal kemarin, kapal-kapal yang besar itu.
Membutuhkan minimal 20 jangkauan alat.
Ya, jangkauan alat.
Kalau alatnya kecil, kapalnya tidak akan sampai itu bisa melayani. Jadi
Yang keempat adalah masalah produktivitas.
Kapal-kapal besar ini dibongkarnya harus cepat.
Karena biaya operasi kapal yang besar-besar itu kurang lebih sekitar 50.000 sampai 60.000 US dollar per hari.
Jadi makin cepat kita layani mereka berlayar, makin efisien mereka, makin efektif mereka.
Itu sudah bisa kita layani di Tanjung Priok.
ya itu cukup
Sebanyak 25 juta meter kubik tanah sudah dikeruk pada proses dredging kali ini.
Tanah dari dasar laut itu kemudian dijadikan tanah reklamasi untuk material terminal pelabuhan baru nantinya.
Juta yang dikeruk oleh kita, itu kita reklamasi menjadi lahan ini.
Oh, lahan yang itu ya?
Ini lahan ini adalah lahan hasil reklamasi, hasil pengerukan.
Hasil pengerukan kita dam di sana sebagai material untuk terminal nanti.
Luas areal totalnya nanti keseluruhan sekitar 425 hektar. 425 hektar. Ini.
Kita sekarang lagi hasil pengerukan, kita timbun di sana.
Sekarang lagi dimatangkan.
Setelah matang tanahnya, kita akan konstruksi dermaga sepanjang hampir 2 km.
Itu nanti jadi terminal baru atau dia ikut terminal yang sudah ada?
Dibuat terminal baru.
Ya, peruntukannya nanti ada liquid terminal, ada kontainer terminal, tergantung dari demand-nya aja kita.
Proses dredging ini ditargetkan selesai Mei mendatang.
Kesiapan dermaga dan berlabuhnya kapal besar nantinya diharapkan dapat menurunkan biaya logistik dan meningkatkan kemampuan ekspor Indonesia.
Rizky Renardi, Jakarta.